Broding. Mang Diman ini bantuin berat. Aduh. Eh, Bro Diman. Panggil Bro Diman. Ih, yaudah, Bro Diman.
Cepetan dibantuin, ini berat nih, masukin ke dalam. Maaf, Bro Diman lagi sibuk. Udah, biarin sama.
Saya aja ya. Belagu Mang Diman. Sama saya dibantuin ya ke dalam ya. Baik banget sih Broding. Gue udah.
Apa-apa deh, Sri aja sendiri karena orangnya baik. Ya, udah. Apa-apa kok kayak itu, yang penting kan aksinya yang keren. Kayaknya.

Rese yang gak seberapa itu.
Lagi lo. Iya, kalau bukan Black Cobra, siapa lagi? Siapa yang mukulin lo?
Alex. Dan yang gue kaget itu.
Bocin sama Ivan masuk Black Cobra, Mon.
Jangan bercanda, Ki. Ini gue serius.
Guys, gue duluan ya. Mon. Gue yakin.
Kita ini sekarang udah jadi satu.
Klub anak jalanan itu udah yang ada.
Tuh kata Babe.
Lu mah jangan negatif mulu sama orang.
Sekarang ini jadi tugas kita semua nih.
Kita mesti unjukin sama semua orang.
Bahwa nggak semua anak motor tuh jelek.
Dan kita ngumpul-ngumpul di sini juga nih.
Gak ada niatan buat mengganggu orang.
Ya kalau anak black cobra sih memang nggak patut dicontoh gitu.
Eh, Boy, emang kenapa Reva sampai nggak jadi ikut?
Apa gara-gara kamu mau pergi ke sana?
Ya enggak lah, Pa.
Baik banget ya Reva ya.
Dia perhatian banget sama mama tirinya aja.
Dia perhatian gitu.
Apalagi sama keluarga beneran.
Aduh, memang cocok.
Cocok tuh Reva, Boy ya.
Kok mama duduk di situ sih?
Adem, panas di situ.
Pah, masa dibilang panas deket-deket papa?
Kalau Reva itu nggak pergi ke Hongkong sama kamu.
Keliling Jakarta kek.
Kalau bisa aja ke Dufan, ke
Bisa ngajak ke kota tua.
Iya juga ya, Pak ya.
Iya, kan lagi liburan.
Kamu ajak jalan-jalan.
Ada yang mau Papa omongin serius sama Mama.
Ya udah deh, Pa.
Ya mudah mudahan aja papa sama mama akur ya.
Kalau gitu Boy ke kamar dulu, Pa.
Oke, Papa duduk situ aja.
Sama aku. Soalnya kalau mama berani.
Nanti aku juga mau ngomel.
lalu aku doa melin lagi sama kamu
Pintu lah. Open the door for me.
soalnya kalau mama berani ngomelan kamu
Buat kita, Bebep. Kita ikutan makan, makan gratis. Yuk, masuk yuk.
Tadi kan kita.
Ih, Bebep.
Kamu tuh jadi cowok jangan norak-norak.
Kamu lihat dong, itu tuh namanya.
Belum pernah kan nyobain?
Ini pertama kali kamu seumur hidup perdana kamu makan makanan Eropa.
Tapi kok aku jadi ragu gitu ya, Beb?
Denger ya.
Nih, Man, maupun perut kamu udah kenyang.
Pokoknya lihat yang namanya masakan Eropa tuh udah pasti lapar terus, Beb.
Soalnya enak banget.
Nih, tapi juga nih yang terpenting.
Kamu harus bikin si bule itu ilfil sama mama.
Jadi mama sama bule itu gak jadi married.
Kalau mama udah makan.
Kalau belum makan.
Mamanya kabur lagi.
Ya. Oke deh, setuju.
I mau try itu.
Want some chocolate, baby?
Romantis bener lah.
No, no, no way kalian.
Ada di here.

Kan Meli itu anak.
Mama gak apa-apa dong.
Mama masak.
Ayo Bebep, duduk Bebep. Coba Bebep, Bebep.
Gak apa-apa, Beb, gak apa-apa.
Bebep, kamu kenapa?
Eh, no sengaja, nggak sengaja tahu.
Nggak sengaja, biarin aja.
Makanya jangan ngelawan sama mama ya, jangan kayak begitu. Hah?
Iya mama, makanya mama harus ngebiarin Meli sama Bebe Pianian makan di sini.
Kalau mama mau pacaran sama si bule itu, berarti Meli juga boleh.
Kalau mama gak setuju, kita bubar sama-sama.
Mister, kayaknya makanannya enak-enak nih.
Jarang banget saya ketemu makanan beginian.
Nah, makanya Beb, kamu ditawarin makan, makan aja. Yang banyak, yang banyak. Makan, makan.
Gak apa-apa, gak apa-apa. Ya Mama.
Aduh, aduh, ya Allah, ya Allah, baby, aduh, ampun.
Aduh, aduh, maksudnya bukan nginjek kaki yuk, nginjek kaki si kremi ini. Aduh, sakit.
No sengaja, aduh, no sengaja.
Meli, Meli, Meli, no sengaja artinya apa?
Mama, udah tahu Mama tuh Inggrisnya minus banget, Ma.
Pakai pacaran sama bule.
Ya elah, Bahasa Inggrisnya no sengaja apaan?
Tuh Ian ngerti tuh, Ian tahu.
Dia juga ngerti itu mah.
Sorry mah gampang banget. I'm sorry, dear. I'm sorry, nggak sengaja.
Iya ya.
Enak kan, Beb?
Makan lagi yang banyak.
Pesan lagi kalau perlu ya. Kak, pesan apa ya?
Makan aja, makan.
Mobil nyonya masih keneh kotor.
Ya sudah, lagian oge tidak penting atuh Ira ngomong sama kamu.
Ira mah cuma mau ngasih tahu aja ya.
Mau ngingetin sama kamu.
Beak sia ku nyonya dicarekan.
Ngabelaan kamu, Diman.
Baru jadi pembantu, gimana jadi majikan?
Mang Diman ini bantuin berat.
Yaudah, Bro Diman.
Cepetan dibantuin, ini berat nih, masukin ke dalam.
Maaf, Bro Diman lagi sibuk.
Udah, biarin sama saya aja ya.
Belagu Mang Diman.
Sama saya dibantuin ya ke dalam ya.
Baik banget sih Broding.
Udah gak apa-apa deh, Sri aja sendiri.
Karena orangnya.